Kita ke informasi lainnya, Menko Polhukam Mahfud MD menegaskan pemerintah Republik Indonesia tak akan bernegosiasi dalam bentuk apa pun dengan pemerintah Tiongkok terkait kapal nelayan Tiongkok yang menerobos perairan Natuna, Kepulauan Riau.
Mahfud MD menyatakan kedaulatan Republik Indonesia harus dipertahankan dalam kondisi apa pun.
Menanggapi pelanggaran teritorial yang dilakukan kapal Tiongkok, Mahfud menyatakan pemerintah akan mengambil langkah tegas.
Indonesia tak akan melayani negosiasi dalam bentuk apa pun terkait pelanggaran batas teritorial tersebut.
Pasalnya, batas wilayah perairan Republik Indonesia di Laut Natuna dinyatakan sudah final berdasarkan peraturan laut internasional.
Pemerintah juga telah mengerahkan sejumlah armada tempur di perbatasan Laut Natuna untuk menyikapi klaim sepihak Tiongkok.
Dalam kasus ini, Indonesia akan mengerahkan segala bentuk kekuatan jika ada gangguan terhadap kedaulatan negara.
Tidak akan melakukan negosiasi dengan China.
Karena kalau negosiasi berarti masalah bilateral dan ada konflik tentang perairan ini.
Nah, perairan ini tidak ada konflik, sepenuhnya milik Indonesia berdasar konvensi internasional.
UNCLOS tahun 1982 menyatakan bahwa Natuna itu dengan sekarang yang batasnya dilanggar itu adalah merupakan.
Zona ekonomi eksklusif Indonesia berdasar keputusan UNCLOS tahun.
Yang ini pun ditolak. Oleh sebab itu Indonesia menolak melakukan negosiasi perundingan secara bilateral dengan China.
Karena kalau kita mau berunding di bidang itu berarti kita mengakui bahwa perairan itu memang menjadi sengketa.
Ini tidak ada sengketa mutlak di Indonesia sekarang.
Jadi.
Ada negosiasi.
Kalau mau jadi masalah, ya kita usir. Dengan segala kemampuan kita, kita halau kapal-kapal dan nelayan masuk.